Lo pakai ini di rambut?
Ya di rambut atuh, Jak.
Kan yang rontok rambut saya.
Ini krim penumbuh bulu.
Kumis, jenggot, dan jambang.
Ntar nunggu kumis nih jampang yang begini nih.
Masya Allah, Pur.
Gue juga gak baca.
Itu bukan kopi rebutan.
Kalau si Tati pergi sama si Iyo ke Sukabumi.
Sekarang berarti kesempatan lu, Im.
Kesempatan apaan, Rod?
Kesempatan lo ngedeketin si Mae.
Kan si Tati lagi kagak ada.
Kesempatan lu deket di si Mae bikin kue.
Bisa ngedeketin si Maya terus tiap hari.
Sono belajar dulu.
Setahun, 2 tahun.
Ya nggak, Di?
Keburu basi tuh kue.

kam america break tu rele man
modern liar tv nya pake
Lu bukan bantuin gua.
Lu bantuin gua mikir.
Mikir apa lagi?
Mikir gimana cara ngedapetin si Mai.
Itu udah gue bantuin.
Yang ini serius nih.
Gua udah kehabisan akal nih, hah?
Kalau lu udah kehabisan akal, lu lupain.
Ya nggak, Di?
Ngapain sih bawa-bawa si Odi mulu?
Orang dia ada di sini, dia gua ajak ngobrol.
Lu juga di, iya iya doang.
Lu kagak kelar-kelar apa urusan perempuan?
Pak Haji tahu dari mana saya mikirin perempuan?
Orangnya di sini pikirannya di mana-mana.
Kayak Purnomo dulu lu.
Jangan bawa-bawa saya, Pak Haji.
Lu Pur dulu sama si Udin.
Jangan samain saya sama dia dong.
Saya juga apa?
Lu kagak mau disamain ama gua.
Saya dulu juga sama kayak Bang Udin.
Tapi sekarang udah enggak.
Gua sih udah kepikiran bagaimana ngedapetin hati si Mae.
Sebelum janur kuning melengkung, gua kagak bakal nyerah.
Gue mau langsung daftarin si Mae berangkat haji.
Bilang dulu sama orangnya.
Ya, kalau gue bilang dulu, ntar dia kagak mau.
Kalau dia kagak mau bagaimana?
Udah mau, kan gua udah daftarin.
Naik haji ngapa mesti ngajak-ngajak orang?
Sekalian, Rod, sekalian.
Ah, lu tahu apa sih?
Gue emang kagak mau tahu, tapi lo egois, Im.
Gue jadi emosi mulu ngomong sama lo.
Apaan lagi? Ngajak ribut?
Dengerin apa sih?
Orang mau curhat dicuekin.
Bukannya saya nggak mau dengerin.
Saya juga lagi banyak masalah di rumah.
Masalah apaan lagi sih?
Kan udah gue kasih saran.
Saran situ tuh candaan.
Ya udah, lu tegesin aja.
Tegesin maksudnya gimana, Det?
Ini kenapa jadi lu yang cerita berdua sih?
Kayaknya lebih butuh minum, Bang.
Bensin aja, Bang.
Abang jalan sekarang ya.
Ngobrolnya kita lanjutin ntar ya.
Lo pergi mana sih, Man?
Tadi nggak didengerin.
Sekarang dengerin malah mau pergi.

Lebih penting daripada ngobrol sama lu berdua.
Ini masa depan gua.
Kalau ada yang beli gimana?
Ya udah lu layanin, Bro.
Mau ke mana lo?
Balik ke pangkalan, Pak Haji.
Saya duluan ya.
Lo mau ke mana?
Kan saya tadi udah bilang.
Mau ke pangkalan.
Sama Pak Haji Sodik.
Kan kagak bilang ke gua.
Lama ya nunggunya?
Abang juga baru sampai.
Kok mukanya tegang gitu?
Tumben-tumbenan aja bakal sepi banget.
Tadi pergi pas habis telepon emak.
Terus nggak kelihatan lagi.
Tadi kan pergi sama Mas Pur.
Mas Pur dari mana?
Bakwan sama gorengan ada?
Terus kenapa nggak gue dibawain?
Beli sendiri dong.
Bener kata Kang Tisna.
Neng Tini udah siap belum?

emang v argentu
Ram.
Jak, nganter kuenya jauh.
Kok kelihatan capek banget lu?
Bis, ngedorong atuh, Jak.
Rambut saya teh.
Udah saya pakein penumbuh rambut, Jak.
Di teman gue, Jack.
Pokoknya dijamin tokcer.
Mahal atuh.
Lo pakai ini di rambut?
Ya di rambut atuh, Jak.
Kan yang rontok rambut saya.
Ini krim penumbuh bulu, kumis, jenggot, dan jambang.
Pala lo, ntar nunggu kumis jambang yang begini nih.
Masya Allah, Pur.
Gue juga gak baca.